Presiden Joko Widodo memperingatkan Menteri Agraria dan Tata Ruang atau Menteri BPN.
Untuk mempermudah pengurusan sertifikasi lahan.
Peringatan ini disampaikan saat berpidato pada peluncuran program Sinergi Aksi.
Untuk ekonomi rakyat di Brebes, Jawa Tengah.
BPN sendiri, saya ini hati-hati, saya berikan peringatan pada BPN.
Urusan sertifikat saya tidak mau dengar lagi terlalu lama.
Ruwet. Kalau saya ngomong seperti ini, rakyat betul, betul gitu.
Karena memang betul-betul ruwet.
Problemnya ada di mana, masalahnya ada di mana.
Presiden Joko Widodo bahkan bertanya ke warga mengenai proses sertifikasi lahan. Dengan cepat. Mereka butuh ilmu pengetahuan.
Ini habis berapa? 1 juta.
Tapi benar, Pak Menteri.
Ngurus sertifikat seperti ini habis 1 juta benar, mahal benar.
Berapa harusnya? Ini 1 juta.
Lewat orang ngurusnya, jangan-jangan.
Lewat orang atau ngurus sendiri?
Tar, mana lurahnya?
Oh, sedang mondok di Semarang.
Terima kasih Pak Tarka.